Kebijakan kenaikan UKT dan IP ini kan yang terimbas adalah calon-calon mahasiswa baru.
Tapi yang menyuarakan adalah mahasiswa-mahasiswa yang existing, yang sudah ada di kampus itu.
Kepentingannya apa buat kalian semua teman-teman untuk menyuarakan itu?
Manusiawi mah. Kita manusia gitu.
Berdampingan, siapa tahu yang kita tolong saat ini, mereka lebih sukses dari kita.
Gimana pendapat lo soal tadi omongan masalah kebutuhan tersier?
Tapi di saat kenyataannya korporasi plat merah justru membuat syarat requirement mahasiswa minimal S1.
Ya udah, aturan untuk minimal sarjana untuk bisa kerja tuh ya dihapus juga gitu.
Tapi kalau kita melihat cara pandangnya nggak seperti itu gitu.
Pendidikan itu bukan hanya untuk pekerjaan doang.
Tolong Pak, pendidikan itu Kak public goods.
Kami ya merasa ya itu harus semua mendapatkan gitu.
Suasana kembali memanas saat demonstran meminta masuk ke dalam gedung rektorat.
Mahasiswa menilai UKT tahun ini sangat memberatkan.
Kita resahkan.
UKT di Unsoed ini naik melambung sangat jauh tinggi.
Naik bisa 300 sampai 500%.
Contohlah di fakultas saya sendiri, saya dari Fakultas Peternakan.
Itu yang sebelumnya Rp2.500.000 sekarang naik menjadi 14 juta.
Bahkan IPI atau dulunya disebut SPI, sekarang IPI, Iuran Pengembangan Institusi.
Yang di mana bahwasanya sebelumnya Fakultas Kedokteran tahun sebelumnya adalah 25 juta.
Hari ini di tahun 2024 UNS IP-nya mencapai 200 juta.
Saya berkomit beserta untuk memastikan, karena tentunya harus ada rekomendasi dari kami.
Untuk memastikan bahwa lompatan-lompatan yang tidak masuk atau tidak rasional.
Itu akan kami berhentikan.
untuk itu hari ini kami mengundang saudara farid darmawan
Darmawan selaku Ketua Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Diponegoro. Ya, betul. Halo. Halo Mas Farid. Terima kasih banyak sudah bersedia datang dari Semarang. Halo, gimana?
Setelah kemarin juga sudah dari Jakarta.
Kemarin dari Jakarta, Semarang, pulang lagi. Terus
Hanya untuk kita klarifikasi hari ini.
Kita ngobrolnya santai aja, tapi sebenarnya
Kita akan ngobrol terkait dengan yang lagi rame diperbincangkan.
Kalau juga di Undip juga ada isu terkait dengan IPI.
Iuran pengembangan institusi, begitu.
Nah, sebenarnya di Undip sendiri, di Undip di kampusnya Mas Farid,
Ada kenaikan UKT atau IP atau semacamnya, boleh mungkin dijelaskan sedikit, Mas?
Oke, sebelumnya makasih ya buat undangannya dari teman-teman.
Ya, per hari kemarin kami mengadakan RDPU dengan Komisi 10 DPR RI.
Itu di hari Kamis pun juga hasil.
Nanti kita lihat bersama laporan singkat dari hasil sidang tersebut ya.
Untuk di Undip sendiri, kemarin keluar SK terkait UKT dan IP atau SPI di kita.
Itu menyebutkan bahwasannya UKT memang sama dari tahun sebelumnya.
Yang agaknya berbeda di sini tuh dari segi IP.
IP yang tadinya hanya ada dua golongan, itu sekarang jadi ada empat golongan.
Gitu. Dan di situ terlihat sebetulnya terlihat dengan jelas.
Basic sih sebenarnya bagaimana seseorang digolongkan pada satu golongan.
Ketika harus membayar IP atau UKT?
Oke, sebetulnya dari segi penerimaan mahasiswa baru ya.
Penerimaan mahasiswa baru itu kan ada jalur SNMPTN kalau dulu.
Kalau sekarang kan apa itu namanya, berbeda kan namanya dari tes dan prestasi kalau nggak salah.
Intinya yang jalur prestasi itu dan jalur tes yang dari negara ya.
Yang dulu namanya UTBK SNMPTN, UTBK SBMPTN.
Didasarkan kepada kemampuan ekonomi setiap keluarga atau mahasiswanya.
Artinya mahasiswa baru itu mencantumkan.
Pendapatan lah, entah kepemilikan rumah lah, kepemilikan kendaraan, semua terkait ekonomi.
Itu mahasiswa yang masuk melalui jalur ujian mandiri.
Jadi ujian mandiri itu dibebaskan kepada
7, 8 gitu rata-rata.
Balik lagi ke bagaimana kategorisasi dari golongan IP itu ditentukan dari
Kemampuan ekonomi dari calon mahasiswa itu sendiri.
Which is itu diisi oleh calon mahasiswa itu sendiri.
Artinya semakin tinggi pendapatan ekonomi seseorang,
Maka semakin tinggilah UKT dan IP yang
Kalau IPI tadi khusus untuk ujian mandiri.
Tidak hanya di Undip saja gitu.
Mas Farid juga hadir di rapat dengar pendapat umum dengan DPR RI.
Apa sih yang terjadi tentang kenaikan UKT dan IP ini?
Kalau terkait kenaikan UKT atau IP ya.
Yang menyatakan kalau IP itu maksimalnya 4 kali BKT. 4.
Untuk UKT itu maksimal 2 kali BKT.
Makanya permasalahan yang kita tentang atau kita
Coba ingin perbaiki ya dari Permendikbudnya gitu.
Itu ditangguhkan biaya yang tidak masuk akal gitu.
Padahal kemampuan ekonomi keluarganya.
Kalau contoh secara rigidnya.
Ini seperti yang teman-teman Kompas tuh.
Pernah investigasi juga biaya UKT itu.
Dibandingkan sama pertumbuhan upah dari lulusan SMA sama universitas.
Kenaikan per tahun dari biaya kuliah di swasta dan negeri ya.
Di swasta itu mencapai 6% kenaikannya Per tahun. Di swasta.
Nah, sedangkan pendapat upah.
Itu lulusan SMA sama lulusan universitas atau S1 dan semacamnya.
Artinya tidak berbanding lurus. Tidak berbanding lurus.
Dasar biaya pernikahan mahal tuh.
Kalau kita bicara terkait
Sebenarnya kan tujuan UKT itu memudahkan.
Memudahkan kampus mengelola keuangannya.
Sistem yang dihadirkan itu kan subsidi silang.
Yang memang memilih jalur ujian mandiri.
Teman-teman yang mampu secara ekonomi menengah ke atas.
Pewajaran untuk kampus mendapatkan.
Keuangan atau pemasukan sebesar-besarnya dari mahasiswa.
Tapi ini tidak menjadi salah karena apa?
Jadi ada apa ya bahasanya?
Diratifikasi ke Undang-Undang Nomor 7 Tahun 1995.
Nah, di sana dijelaskan bahwasannya.
Pendidikan itu harusnya public goods, Pak.
Itu harusnya ketika kita memakai.
Itu nggak akan habis gitu.
Dan public goods itu harus dihadirkan.
Atau dipastikan keadaannya oleh negara gitu.
Ini barang public goods pendidikan ini.
Atau memang dari perjanjian internasional ya.
Itu dibuat seolah-olah ini komoditi.
Yang salah tuh ini perjanjian ininya.
Perguruan tinggi berbadan hukum milik negara.
Di situ ada apa ya bahasanya?
Itu muncul generasi-generasi pertama.
Melihat birokrasi kita yang rumit,
Karena dilepaskan untuk pengelolaan sendiri.
Itu akan dengan mudah birokrasinya lebih singkat.
Lalu kemudian terkait pengelolaan bisnis.
Itu juga di PT BHMN ini.
Kampus itu dibebaskan untuk bekerja sama dengan perusahaan.
Dan tujuannya lebih kepada
Di situ sebenarnya kalau kita lihat dari sisi baiknya.
Oke.
Kalau UKT adalah bagian dari menjalankan bisnis,
UKT itu kan sebenarnya penerimaan negara bukan pajak ya.
Itu salah kaprah dari kampusnya juga.
Harusnya kampus tidak boleh mencari bisnis dari UKT.
Makanya kenapa kita bicara komersialisasi pendidikan tinggi.
Negara itu cenderung lepas tangan terhadap Lepas tangan.
Permendikbud itu diatur oleh pemerintah.
Apa ya, pengelolaan kampus itu dikembalikan ke kampus.
Kampus bebas untuk berbisnis.
Bebas untuk mengelola keuangannya.
Dengan kebutuhan kampus per tahun yang tinggi,
Itu juga tidak sebanding dengan subsidi negara.
Jadi bahasanya tuh emang tidak serta-merta dilepas. Dilepas.
Kampus butuh pembiayaan yang besar.
Perlu apa ya, usaha yang ekstra lah untuk bisa surplus.
Ya, artinya Untuk mencapai stabilitas pendanaan. IP, entah itu UKT.
Pemerintah harusnya tidak lepas tangan.
Dan membebankan kepada mahasiswa yang seharusnya.
Tadi tidak punya beban yang terlalu tinggi untuk membayar UKT.
Atau lo jangan berharap dengan UKT sebagai bisnisnya gitu.
Karena sebenarnya kalau kita tarik lebih jauh ya.
Kenapa pembiayaan kampus itu butuh dana yang besar?
Mereka juga dibebankan dari segi World Class University.
Silahkanlah mau kejar target WCU apa pun itu ya.
Tapi hak-hak dasar mahasiswa itu jangan sampai direnggut gitu.
Ya silakanlah kita berlomba-lomba untuk sampai WC.
Adalah salah satu pemangku kebijakan ngomong.
ATK, pembayaran dosen, dan lain-lain.
Artinya kan itu fasilitas yang diberikan kepada mahasiswa itu juga gitu.
UKT itu kan pada akhirnya kita bicara biaya langsung dan biaya tidak langsung.
Nah, biaya langsung memang biaya operasional kita sehari-hari gitu.
UKT dibebankan ke sana, entah itu biaya.
Papan tulisnya kapur jadi papan tulis spidol.
Itu dibebankan sama apa namanya?
Pembangunan gedung, pembangunan jalan.
Itu tuh nggak boleh dibebankan kepada UKT.
Nah, UKT itu nggak boleh dipergunakan untuk itu.
UKT dan IP ini hanya
Isunya hanya di sekitaran kampus-kampus negeri ya.
Kampus-kampus di bawah naungan Kemendikbudristek.
Artinya tidak tersangkut paut dengan kampus-kampus yang berlabel swasta.
Sebenarnya untuk kampus berlabel swasta ya.
Tapi PTS atau perguruan tinggi swasta.
Yayasan tentu tujuannya ngadain.
Nah, kalau tadi kita ngelihat hasil investigasi Kompas juga.
Tadi per tahun itu sampai 7% ya, 6 sampai 7%.
Tadi terkait pertumbuhan atau upah yang meningkat.
Dari lulusan SMA atau universitas.
Kita katakan untuk sampai bisa masuk kuliah tuh 18 tahun.
Untuk sampai 18 tahun dengan upah gue yang lulusan univ.
Pertumbuhannya, kemajuannya itu cuma 4% per tahun.
Itu cuman bisa bayar sekitar 4 sampai 6 semester.
Ada tingkat probabilitasnya jadi.
Tapi untuk membiayai sampai lulus. Untuk membiayai sampai lulus, oke.
Kita tuh nggak ada jaminan untuk bisa.
Ya gitu, nggak linear antara pertumbuhan atau kenaikan dari pendidikan tinggi.
Sama kenaikan dari upah yang kita dapat gitu.
Terus misal orang ya udah nanti rezeki mah ada.
Tapi Rit, by the way, kebijakan kenaikan UKT dan IP ini kan
Yang terimbas adalah calon-calon mahasiswa baru.
Tapi yang menyuarakan adalah mahasiswa-mahasiswa yang existing.
Kepentingannya apa buat kalian semua teman-teman untuk menyuarakan itu?
Oke, bahasa sederhananya gini lah.
Ya, kita manusia hidup berdampingan.
Kita makhluk sosial, pasti kita ngerasain lah.
Kalau ngelihat orang kesusahan tuh kayak gimana sih rasanya?
Gue sempet bahkan belum sampai ke UKT nih.
Sempat ada laporan pengen cabut, nggak jadi masuk di Undip.
Karena tes kesehatannya harus ke Undip.
Nah, dari segi itu pun kan kita bisa ngelihat apa ya,
Kalau kita misal kita bantu anak ini buat berangkat.
Agaknya nggak mungkin ya, karena kita juga mahasiswa.
Ya, ya. Ya kan orang tua yang membiayai juga kan ada.
Nah, jadi pada akhirnya waktu itu.
Kita mengusahakan untuk ya perubahan peraturan bahwa nggak wajib untuk tes di Undip.
Nah, jadi yang ingin ditekankan, kenapa sih kita peduli gitu?
Kalau pemerintah punya cita-cita generasi emas 2045.
Kalau kita sebagai anak muda yang mendukung gitu.
Ya inilah bentuk dukungan kami gitu.
Tapi di sini pada faktanya seolah-olah lepas tangan.
Nah, tapi pertanyaan gue adalah sekali lagi.
Orang dalam yang memperjuangkan calon orang dalam gitu kan. Oh, gitu.
Kalian tuh melakukan riset dan riset terlebih dahulu.
Bagaimana impression orang sebelum daftar ke kampus kalian.
Atau impact yang dirasakan sama orang-orang setelah ada kebijakan ini tuh.
Kalian rasakan, kalian dapatnya dari mana deh gitu.
Kalau kita tuh biasanya ada pendataan ya.
Kira-kira ini mahasiswa dapat.
Lebih ke yang kurang mampu tuh mana aja gitu.
Terus kita bantu usahakan untuk golongannya tuh nggak di atas golongan 4.
Ada riset, kita nggak asal bicara juga.
Kita kan ya perjuangan kita ya lebih ditekankan ke ininya.
Ini loh komersialisasi pendidikan tinggi gitu.
Ya, di atas yang salah. Iya.
Enggak, artinya juga setelah riset itu membuktikan bahwa ada golongan-golongan yang sebenarnya
Mereka mau masuk kampus, tapi terkendala hanya karena UKT, mereka tidak bisa masuk kampus sebenarnya.
Dan kan bahasanya ya nanti kalau misalnya nggak sesuai kita banding.
Mereka misal nih abangnya lima orang ini.
Pokoknya dari total 1.000 pendaftar, misal ya, terus mereka naikkan dulu yang terbesar UKT.
Nah, ketika ini logika sederhananya ya.
Ketika nggak sanggup, itu ada yang banding.
Misal nih targetnya dari mahasiswa tuh 200 juta misal.
Nah, terus dari berapa tadi 1.000 ya?
Nah, pokoknya kalau misal kita lihat kebutuhannya 200 juta per orang 200 ribu, itu kan udah terpenuhi ya.
Tapi dinaikin dulu. Jadi dibayarnya per orang sejuta.
Nah, jadi sejuta kali 1.000 itu kan 1 miliar ya.
Kebutuhannya cuma 200 juta. Betul. Udah surplus dong.
Nah, dari situ misalnya abangnya, wah kita nggak sanggup nih bayar segitu, turun ke 200.000.
Yang lain turun ke ini. Tapi presentasinya tetap banyak di atas.
Jadi bare minimumnya tadi 200 itu, mereka nurunin tuh nggak ada.
Nggak ada impact apa-apa buat nggak ngerugiin.
Tapi sebenarnya lo tadi bilang udah surplus, tapi dengan itu tadi dia ngejar 200 juta.
Tadi sebenarnya udah dapet sebenarnya kan?
Nah, ini ada yang lebih apa sih? Gue bilang lucu atau heboh juga bisa jadi.
Kemarin kan setelah ramai kasus UKT ini, terus kemudian Kemendikbud bersuara lah.
Melalui Sekretaris Direktorat Jenderal Pendidikan Tinggi Riset dan Teknologi dan Kemendikbud.
Mengenai banyaknya protes soal UKT, Cici menyebut pendidikan tinggi merupakan pendidikan tersier atau pilihan yang tidak masuk dalam wajib belajar 12 tahun.
Pendidikan wajib di Indonesia saat ini hanya 12 tahun, yakni dari SD, SMP, hingga SMA.
Jadi lo mau kuliah silahkan, nggak mau nggak kuliah juga silahkan.
Gitu nggak sih pemahaman gue? Ini pemahaman awam gue nih.
Iya ya, gini ya. Itu statement yang cukup miris lah kami sebagai mahasiswa melihat.
Kalau kita bicara pendidikan tinggi itu kebutuhan tersier, syarat kerja aja sekarang S1 loh.
D4 aja jarang. D3 apalagi.
Jadi bicara terkait tersier ya, kita harus ngelihat apa ya, kondisinya seperti apa gitu.
Kalau dia bilang public goods-nya hanya 12 tahun gimana?
Di sana ada kewajiban negara untuk menghadirkan gitu pendidikan untuk semua kalangan.
Nah, makanya ada UKT itu buat subsidi silang.
Nah, subsidi silangnya kadang apa ya, sebenarnya yang perlu diperbaiki itu mekanismenya gitu loh.
Nggak perlu dirubah apa lagi, tinggal mekanisme subsidi silang itu seperti apa yang baik.
Tapi Rid, by the way, ada nggak sih upaya dari pihak kampus untuk mengkomunikasikan kepada mahasiswa?

Cara hitung kenaikan UKT, kenaikan IP. Ini loh alasan faktor-faktor atau indikator naiknya sebuah UKT dan IP.
Komunikasi apa sih sebenarnya yang udah dilakukan oleh kampus?
Komunikasi yang dilakukan ya, itu lebih kepada turun SK nih misal.
Kita tuh paling disampaikan, ya Mas ada kenaikan, soalnya mau ada pembangunan gedung ini.
Bahkan kalau ditanya rumusnya gimana sampai dapat, kayaknya nggak semua pengelola kamus tuh ngerti deh.
Nggak semua pengelola kampus ngerti. Yang harusnya sebenarnya pengelola kampus Harusnya ngerti.
Ujung-ujungnya kan kita Mencari tahu sendiri, kita belajar sendiri dari skripsi-skripsi yang bicara soal komersialisasi pendidikan tinggi. mencari tahu sendiri.
Maksudnya sudah mengikuti prosedur yang kalian pelajari belum?
Sejauh ini sudah, cuman di sini problemnya adalah tadi alasan-alasan yang nggak make sense.
Naiknya UKT itu karena kita mau bangun gedung, kita mau bangun rumah sakit.
Nah, di situ maksudnya kayak kok kayak miskonsep ya, miskonsepsi gitu.
Dan terus yang sebenarnya agak bias di sini.
Iuran pengembangan institusi itu harusnya dimasukkan ke dalam apa ya, hal-hal yang untuk mengembangkan institusi itu sendiri.
Entah tadi pembangunan dan semacamnya itu bisa.
Cuman kita nggak pernah tahu patokan EP itu dari mana dasarnya.
Kalau UKT kan jelas, itu kan maksudnya ada kayak BKT, BPPTNBH itu kan jelas.
Kalau EP itu diserahkan bulat-bulat.
Iya, di sana ada apa ya bahasanya? Kekosongan hukum lah.
Tidak ada pihak yang diajak berdiskusi sebelum keputusan itu terjadi?
Contohnya mahasiswa atau badan eksekutif mahasiswa?
Karena gini, jadi semua pendapatan yang didapatkan oleh kampus.
Itu kan pendapatan pengeluarannya akan gimana.
Tapi karena si mahasiswa kan baru masuk.
Eh, ternyata kalau segini nggak terpenuhi nih.
Coba dimuat lagi untuk bisa terpenuhi dari target RKT itu.
Nawang kayak, oh ini kayaknya dapat nih dari pendapatan dari UKT segini atau IP segini.
Sama kalau gue sih melihatnya tidak ada waktu yang cukup untuk mereview kebijakan terkait dengan jumlah IP. Baru masuk.
Itu ya mungkin gimana ya?
Entah ini sengaja dibuat kekosongan.
Toh juga diisinya juga seikhlasnya ya nggak?
Kalau zaman gue dulu tuh gue dikasih form terus gue ngisi gitu.
Cuman kalau sekarang tuh golongan kayak. Oh.
Jadi ujian mandiri pun ada gelombangnya, Pak.
Sekarang. Kita gelombang 1, gelombang 2, kemitraan.
Oh, semakin panjang gelombangnya semakin mahal itu.
By the way, tapi ini balik lagi ke soal tersier tadi ya. Iya.
Gimana pendapat lo soal tadi?
Tapi di saat kenyataannya korporasi plat merah justru membuat syarat requirement mahasiswa minimal S1 gitu.
Kalau beliau ini karena menghormati beliau berpendidikan tinggi ya.
Terus kayak itu loh, lihat kenyataannya.
Ini disampaikan nggak di RDP kemarin?
Bahkan dari kita emang menyampaikan.
Dari pihak DPR Komisi 10-nya juga.
Ya itu kayak menyayangkan adanya statement tersebut gitu.
Entah mungkin tindak lanjut dari Kemendikbud untuk
Terlebih juga cita-cita Indonesia Emas 2045.
Sudah didukung oleh teman-teman mahasiswa. Tapi
Tapi kenapa regulasinya justru menurut kalian teman-teman mahasiswa tidak menuju ke arah situ gitu ya?
Di situ kayak apa ya?
Nah, kalau usia produktifnya nggak dapat pendidikan yang bermutu, Cukup.
Itu bakal jadi beban demografi, Pak.
Tadi nggak kuliah karena pendidikan tinggi tersier.
Menyerap tenaga asing untuk hal-hal sepele.
Kemarin kan teman-teman BEM seluruh Indonesia termasuk Farid salah satunya dipanggil.
Diajak berdiskusi untuk rapat dengar pendapat umum dengan DPR RI Komisi 8.
Kalau perasaan gue rasa teman-teman.
Karena ini teman-teman sendiri yang mengajukan begitu ya.
Teman-teman mengajukan langsung ke Komisi 10. Komisi 10.
Untuk proses pemanggilan sampai kita RDPU tuh nggak lama.
Artinya cukup tanggap dan responsif lah ya.
Pergeseran kan, pergantian kekuasaan.
Oke, Rid, apa yang didiskusikan di rapat tersebut?
Ya, sebetulnya gini Pak.
RDPU yang kemarin diadain ya.
2023. sama teman-teman BMSI. Artinya sudah pernah ya?
Di sana kita bicara komersialisasi pendidikan tinggi.
Terus kemudian pada akhirnya kenapa sekarang adanya UKT mahal dan semacamnya.
Tidak berimpak pada apa pun. Ya.
Gue pikir karena pemilu jadi ketutup.
Jadi kayak nggak ada pemanasnya gitu loh. Nggak ada.
Kita RDP waktu di
Dengan pengelolaan pendidikan kita.
Jadi hasilnya emang agak lebih baik dari tahun sebelumnya.
Dan lebih ke udah banyak yang nyadar gitu.
Oh, ini adalah kesimpulan dari rapat dengar pendapat.
Antara Komisi 10 DPR RI.
Yang dipimpin oleh Dr. Abdul Fikri Fakih.
Wakil Ketua Komisi 10 DPR RI.
Dengan BEM seluruh Indonesia.
Negara lepas tangan dalam sektor pendidikan tinggi.
Beberapa poin yang disampaikan dan perlu mendapat perhatian.
Berapa poin yang perlu disampaikan dan perlu mendapat perhatian? Tuntutan kami ini.
Negara lepas tangan dalam sektor pendidikan tinggi.
LHKPN untuk pendidikan yang tinggi.
Bahasanya kan untuk pendidikan 20% dari APBN.
Itu tuh banyak ke biaya-biaya kayak pembayaran tenaga pendidik dan semacamnya.
Jadi untuk fokus pengembangan apa ya ke
Maksudnya di sini tuh perlu lebih serius lagi untuk anggarannya ke sana gitu.
2004 tentang standar stasiun biaya operasional biaya pada perguruan tinggi negeri di lingkungan Kemendikbudristek.
Tentang BRSBPT menimbulkan masalah.
Yakni angka standar biaya operasional yang ditetapkan tidak memperhitungkan perbedaan konteks dan kebutuhan antara institusi-institusi perguruan tinggi.
Yang tadi bicara terkait IP maksimal 4 kali BKT.
Entah ya tujuannya apa munculnya Permendikbud ini terkait hal tersebut.
Kalau kita lihat kampus itu jadi aji mumpung gitu.
Yang secara ini sah-sah aja dilakukan oleh kampus gitu kan.
Permendikbudristek nomor 2 ini yang harusnya dikaji ulang.
Kalian meninjau kembali kebijakan di dunia pendidikan yang menimbulkan komersialisasi pendidikan.
Kenapa nggak secara konkret ngomong Permendikbudnya yang harusnya diuji? Tadi udah, Pak, Di
Maksudnya seluruh kebijakan pada akhirnya.
Dari hasil dari ini, harapan dari teman-teman BEM SI apa? Nah,
Oke, kita dari awal juga identifikasi. Iyalah.
Ya kan artinya kalian RDP sudah bawa kajian dan identifikasi kan?
Mendorong pemerintah agar tidak membebankan biaya pendidikan tinggi pada masyarakat saja.
Mendorong pemerintah untuk meninjau kembali kebijakan pembiayaan pendidikan tinggi.
Komisi 10 DPR RI mendesak pencabutan Permendikbudristek nomor 2 tahun 2024.
Tapi kalau secara regulasi harus dicabut dulu.
Karena sudah disahkan kan.
Komisi 10 DPR RI akan segera melakukan rapat kerja.
Ini masalah pendidikan di Indonesia masa.
Teman-teman BEM SI memonitor ini?
Sambil berjalan kita lihat.
Rapat kerjanya itu hasilnya seperti apa nantinya.
Karena tentunya harus ada rekomendasi dari kami.
Untuk memastikan bahwa lompatan-lompatan yang tidak masuk.
Itu akan kami berhentikan.
Jadi kami akan memastikan bahwa kenaikan-kenaikan yang tidak wajar.
Dan saya ingin meminta semua ketua perguruan tinggi dan prodi-prodi.
Dan tidak berburu-buru tergesa-gesa.
Kayak sekarang tuh isunya udah membumi, Pak.
Orang-orang di luar sana yang mungkin nggak kuliah.
Atau sedang tidak punya anak yang kuliah.
Berpengaruh nggak pada reputasi?
Ini mahal, padahal bangunannya kayak gini.
Nah, masalahnya yang ingin kami tekankan,
Orang jangan kuliah mahal.
Gue nggak bisa kuliah di perguruan tinggi negeri.
Karena IP dan UKT-nya mahal.
Untuk beberapa golongan ekonomi begitu.
Kalau sekarang kita bicara hari ini ya.
Banyak dari kita masyarakat.
Nah, sekarang PTN nggak ada bedanya sama PTS.
Kehadiran negara di mana gitu.
Terus ini berpengaruh ke keberjalanan dia selama menjadi mahasiswa.
Karena biaya kuliah murah.
Karena masih wajar biayanya.
Jangankan kita bicara uang pangkal dulu atau IP dulu.
Katakan dapat 6 juta setengah gitu per
Itu dia punya beban moral.
Jadi jangankan untuk peduli sama orang lain.
Itu menyelamatkan dirinya dulu pasti.
Salah satunya yang lagi rame diperbincangkan kan gara-gara terbebani biaya.
Misal untuk aktif riset.
Aktif menjadi pejuang di kampusnya.
Itu beban moral buat kita selama jadi mahasiswa.
Dan di sini tuh yang sayang tuh gini.
Nggak masyarakat yang ekonominya rendah.
Itu kan ada kesempatan untuk dapat yang rendah. Ya.
Dia tetap harus bayar IP, misalnya uang pangkal.
Ini kok kayak mahal ya gitu.
Jadi makanya beban moral itu terus membelenggu.
Jadi dampaknya se-impactful itu gitu.
Setelah RDP dengan DPR RI.
Kalian mengajukan audiensi ke Kemendikbud juga nggak sih, by the way?
Nah, kalau dari kami memang belum untuk Adrian.
Jalur menempuh RDP dengan DPR RI masih dirasa cukup.
Hasil RDP ini pun tidak mampu mengubah apa pun dari Permendikbudristek ini.
Apa yang akan dilakukan teman-teman BEM SI?
Kami coba kooperatif lewat jalur-jalur yang memang.
Menurut mereka itu jalur terbaik lah ya.
Kami mengeluhkan apa yang kami rasakan.
Terus ternyata mereka hanya lip service.
Ya, kami nggak akan segan-segan untuk membuat eskalasi yang lebih besar gitu.
Kalau bicara hal-hal lain tuh mungkin nggak semua mahasiswa ngerasain.
Biaya pendidikan tinggi lah. Semua merasa.
Dan eskalasi atau gelombang massanya juga itu akan terbentuk secara mudah.
Dibanding eskalasi isu-isu yang lain.
Paling tidak propaganda media kami sudah dijalankan lah.
Saya di sini jauh-jauh di Semarang tuh untuk mengabarkan bahwasanya pendidikan.

Jelas, transparan, akuntabel, perlu.
Toh itu kan dana yang kami keluarkan untuk pengelolaan institusi.
Terus kami yang membayar nggak tahu uang-uang itu untuk apa.
Iya, bahasanya balik modal.
Kalau kita bahasakan pemilik modal, seakan-akan bisnis. nanti jadi
Oke, nah menurut lo nih, mumpung ada lo sebagai seorang ketua BEM dari Undip.
Apa sih urgensi yang harus paling mendekati saat ini dan paling penting yang dibenahi oleh pemerintah?
Tadi ya, kita bicara Permendikbudristek ya.
Sebenarnya bagusnya tuh semua direndahkan lagi lah maksimalnya gitu.
Nah, terus juga kita bicara terkait urgensi.
Apa sih? Ini loh, presiden terpilih kita tuh udah kayak pengen baiknya ya.
Dia menghadirkan makan siang gratis, susu, susu gratis kan itu salah satu modal untuk ya mungkin mencapai generasi emas. Mencapai Emas.
Tapi aspek yang paling penting dibanding makan siang sama susu gratis.
Pendidikan yang ramah, yang terjangkau untuk semua kalangan.
Makan mah kita cari nanti juga bisa.
Tapi kan ini udah program yang mungkin akan dibawakan ya.
Semoga bisa berjalan dengan baik lah.
Dan tidak merenggut anggaran-anggaran lain.
Itu kami akan sangat tidak terima kalau memang ranahnya ke sana gitu.
Aduh, untuk Pak Nadiem ya.
Tolong Pak, pendidikan itu Kak public goods.
Pendidikan itu kami ya merasa ya itu harus semua mendapatkan gitu.
Terus jangan sampailah ada pikiran bahwasannya ya udah biar lebih mudah kita kooptasi lah.
Kita adopsi sistem-sistem di Eropa atau Amerika.
Untuk nanti, tapi entah berapa puluh tahun ke depan.
Tapi tahun ini, per tahun ini, per hari ini belum bisa.
Kalau misal kita bicara terkait pendidikan tinggi yang mahal dan semacamnya.
Pendapatan kita, masyarakat juga masih UMR-nya minimum.
UMP-nya juga kecil.
jangan harap lah generasi emas indonesia dua ribu empat puluh lima
Karena yang tadinya tujuannya ada bonus demografi, itu hanya akan jadi beban demografi, Pak.
Jangan menghadirkan catatan buruk gitu.
Kami sebagai mahasiswa harapannya besar tentu.
Untuk bisa pendidikan itu dijangkau oleh semua orang.
Terkhusus ya masyarakat Indonesia itu sendiri gitu.
Mungkin di luar konteks pembicaraan kita.
Yang belum saya tanyakan mungkin tapi ingin disampaikan oleh teman-teman BEM SI?
Saya nggak kerasa, tapi saya cukup deg-degan berapa jam ini.
Untuk kawan-kawan di luar sana.
Yang memang memiliki kemampuan ekonomi rendah.
Atau dirasa tidak mampu membayar UKT yang harganya selangit.
Dan melihat ketidak bertanggungjawaban negara.
Lepas tangannya negara terhadap biaya pendidikan ini.
Teman-teman usahakan itu.
Teman-teman usahakan untuk bisa masuk dulu paling nggak.
Nanti kami melalui BEM Undip, melalui BEM seluruh Indonesia.
Kami ingin pendidikan itu hadir untuk semua.
Untuk semua kalangan, untuk semua masyarakat.
Dan jangan sampai generasi-generasi yang memang memiliki potensi yang luar biasa.
Dan tentu ya, kami melihat potensi-potensi saat ini.
Generasi Z, Gen Z dan semacamnya.
Itu tuh banyak loh ide-ide cemerlang gitu.
Tinggal ide-ide tersebut bisa diejawantahkan melalui pendidikan yang dihadirkan gitu.
Pemerintah negara itu tidak bisa memanfaatkan hal tersebut gitu?
Ya entah nanti akan seperti apa jadinya gitu ya.
Paling tidak kami akan berusaha untuk menjamin.
Untuk habis-habisan kita coba usahakan.
Jauh-jauh saya datang ke sini, jauh-jauh kawan-kawan kemarin juga.
Kalau kami sebetulnya kan sekarang udah semester 6, udah 8 dan semacamnya ya.
Jangan sampai barang public goods ini.
Yang mana kebutuhan publik.
Itu diperdagangkan atau dikomersialisasi lagi gitu.
Ini harusnya negara menjamin hal tersebut gitu.
Dan ini juga barang yang bukan habis sama satu dua orang gitu.
Miris rasanya, apalagi kemarin mendengar pendidikan tinggi itu tersier gitu ya.
Cara pandangnya nggak seperti itu gitu.
Pendidikan tuh bukan hanya untuk pekerjaan doang gitu.
Pendidikan ya tadi untuk menghadirkan generasi yang lebih baik.
Kita sama-samalah mencapai Indonesia Emas itu gitu.
Salah satunya adalah aksesibilitas pendidikan yang baik.
Terima kasih banyak Farid Darmawan.
Ketua Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Diponegoro.
Semoga apa yang teman-teman usahakan dan perjuangkan.
Dan kita sama-sama berdoa buat pendidikan yang lebih baik di negara ini.
Terima kasih juga sahabat Kompas TV telah menyaksikan episode kali ini.
Jangan lupa disaksikan episode Kode yang lainnya.